Sejumlah pengguna jalan dikejutkan oleh peristiwa kecelakaan lalu lintas.
Di Jalan Letjen S. Parman, Tanjung Duren, Jakarta Barat pada Sabtu malam tadi.
Seorang pengendara motor yang diketahui bernama Fadilah Muhammad Kamarullah.
Usia 18 tahun asal Kebonanas Selatan, Cipinang, Cempedak, Jatinegara, Jakarta Timur.
Tewas seketika dengan kondisi luka parah di bagian kepala usai terlindas bus Transjakarta.
Korban yang diduga hendak menyalip terhimpit mobil bak terbuka dan bus Transjakarta.
Korban pun hilang keseimbangan, terjatuh dan terlindas bus Transjakarta di ban bagian belakang.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas dari arah Tomang menuju Grogol macet panjang.
Tahu nyenggol sosbak, dia kan kita udah di belakang kita. Kurang tahu sih.

Dia yang nabrak, Pak. Ya. Oh.
Beginilah kondisi mobil pickup yang mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Trans Sulawesi, Desa Tadui,
Kecamatan Kaluku, Kabupaten Mamuju, Sabtu siang.
Mobil yang melaju dari arah Kaluku tujuan Mamuju ini ringsek.
Akibat menabrak rumah warga di sisi jalan.
Dibantu warga sekitar, pickup yang menabrak rumah warga langsung ditarik mobil truk.
Belum diketahui secara pasti penyebab kecelakaan tunggal ini.
Kuat dugaan sang pengemudi hilang kendali.
Saat melaju dalam kecepatan tinggi.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sang pengemudi mobil diketahui hanya menderita luka ringan. Coba sikile teng pundi nggih?
Beginilah video amatir saat ketiga korban kecelakaan tunggal tergeletak di Jalan Raya.
Tepatnya di daerah Patung Kuda kawasan Tretes, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada hari Sabtu.
Akibatnya Wiwi Fidayati, perempuan usia 40 tahun,
Asal Desa Dayu.

asal desa dayuwa
asal desa dayuwa
asal desa dayuwa
asal desa dayuwa
Sementara Kamida Andriani mengalami luka memar di punggung dan lututnya.
Beruntung anak Hamida usia 6 tahun hanya mengalami luka ringan.
Menurut saksi mata, kecelakaan bermula saat motor bebek yang dikendarai tiga orang ini.
Namun saat di turunan, motornya oleng hingga menabrak pohon.
Ketiganya langsung terpental keluar hingga masuk parit.

Saat ini dua pengendara masih dirawat di Rumah Sakit Umum Bangil.
Liputan, CNN Indonesia.